Jangan sampai Tanahnya. Ikutin garis itu.
Rosilawati terus menangis menyaksikan jenazah putranya Rio Febrian dimasukkan ke liang lahat di tempat pemakaman umum.
Darussalam di Kelurahan Langkapura, Bandar Lampung pada Rabu sore 13 Juli.
Anak bungsu Rosilawati ini meninggal dunia pada Selasa malam 12 Juli setelah sehari sebelumnya sempat menjalani perawatan di Rumah Sakit Ahmad Yani.
Kota Metro Lampung.
Rio, remaja berusia 17 tahun ini diduga meninggal secara tidak wajar.
Pasalnya, saat memandikan jenazah, keluarga menemukan banyak lebam di tubuh remaja yang sedang menjalani masa hukuman.
Di Lapas Pembinaan Khusus Anak LKPA kelas 2 Lampung di Desa Masgar, Kecamatan.
Tegineneng, Kabupaten Pesawaran.
Keluarga menduga Rio meninggal karena dianiaya sesama napi di dalam lapas.
Keluarga bahkan curiga korban dianiaya oleh empat orang rekannya yang berada di dalam satu sel.
Dari warga binaan itu kita dengar sendiri karena saya bersangkutan yang langsung nanya ke empat anak itu. Seperti apa sih Bang penyiksaannya Bang?
Kalau untuk kronologi penyiksaannya kami tidak tahu karena kami tidak melihat. Yang jelas mereka mengaku.
Akui kalau mereka melakukan tindak pemukulan terhadap adik kami.
Dengan adanya tanda luka lebam di bagian tubuhnya.
Sedangkan seminggu sebelum itu kami bertemu dengan adik kami, keadaannya masih baik-baik saja.
Cuman ada yang dikeluhkan kalau badannya terasa tidak enak.
Hingga Kamis siang, pihak Lapas Pembinaan Khusus Anak masih menunggu hasil penyelidikan pihak kepolisian daerah Lampung terkait penyebab meninggalnya Rio Febrian.
Mereka menyerahkan sepenuhnya kasus ini kepada pihak kepolisian daerah Lampung.
Terkait mungkin masalah pemukulan, kemudian ada penganiayaan, itu prosesnya sudah diserahkan dan diambil alih oleh pihak Polda Lampung melalui tadi Pak Kasubdit.
Seperti itu, bahwa tidak ada yang menentukan terkait meninggalnya seperti apa, itu hasil dari dokter forensik Polda.
Rio merupakan narapidana yang baru menjalani masa hukum selama 45 hari.
Dari 8 bulan masa hukuman di Lembaga Pembinaan Khusus Anak LKPA kelas 2 Lampung.
Kasus kematian Rio dilaporkan pihak keluarga ke Polda Lampung.